Kita ke informasi selanjutnya, Pemprov DKI Jakarta resmi memperpanjang masa pembatasan sosial berskala besar.
Sejumlah kegiatan sosial ekonomi pun akan dibuka secara bertahap mulai 5 Juni ini.
Dan untuk memahami bagaimana kemudian tatanan kehidupan baru di masa PSBB transisi ini.
Kita akan konfirmasi dengan sosiolog Universitas Indonesia, Imam Prasojo. Selamat sore, Pak Imam.
Pak Imam dengan Ferdi, Pak, terima kasih sudah bergabung dengan kami sore ini.
Pak Imam, hari ini kemudian pemerintah DKI Jakarta membuat kebijakan baru bahwa term hidup normal di masa transisi.
Bagaimana kemudian memahami hidup normal ini di tengah masyarakat?
Di mana status ketidakpastian ini juga masih terus berlangsung soal.
Bagaimana pandemi ini masih berjalan.
Konsekuensi logisnya apa sebenarnya, Pak Imam?
Ya, pertama kita lihat dulu ya data tentang seberapa jauh kasus positif yang ada di Jakarta.
Kalau kita lihat data yang kemarin dipaparkan oleh Gubernur DKI.
Memang terlihat ya bahwa jumlah kasus positif ya.
Per tanggal 3 Juni ini memang melandai ya.
Kecenderungan menurun.
Nah, terus tingkat kematiannya juga menurun.
Ya, mudah-mudahan data ini bisa.
Apa namanya, juga ditampilkan secara lebih jelas tentang seberapa besar tes ya.
Yang dilakukan dari hari per hari.
Karena kita tahu semakin banyak tes dilakukan,
Semakin tinggi pula probabilitas yang terdeteksi positif.
Nah, itu yang pertama ya.
Jadi memang ada kecenderungan, ada tren yang semakin menurun.
Namun di luar DKI Jakarta itu meningkat.
Ya, masih tetap tinggi.
Dengan kata lain epicentrumnya kecenderungannya pindah keluar DKI.
Nah, kita tahu juga ada fenomena kemungkinan arus balik mudik.
Ya, yang kita tidak tahu apa dampaknya.
Kalau seandainya arus balik mudik itu betul-betul terjadi secara besar-besaran.
Dan memungkinkan meningkatnya warga yang terinfeksi.
Atau warga yang tertular.
Nah, di Jakarta sendiri masih ada area-area merah.
Paparan kemarin itu setidaknya ada 60.
Dengan kata lain,
Ditentukan oleh semua.
Yang ada. Nah, hari ini.
Ini adalah salah satu.
Pelonggaran ini kan.
Jumatan misalnya yang dimulai hari ini.
Itu seberapa jauh?
Itu bisa betul-betul.
Menerapkan protokol kesehatan.
Kemudian bagaimana caranya?
Di wilayah-wilayah lain itu juga.
Secara ketat melakukan.
Hal yang sama seperti di
Misalnya pasar tradisional.
Nah, terus juga.
Kalau nanti dibuka.
Test case kita ya.
Seberapa jauh kita bisa disiplin.
Dan tidak terjadi.
Orang yang tidak menggunakan.
Masker misalnya.
Nah, ini semua masih harus betul-betul.
Dilihat hari per hari.
Dan kemudian tesnya.
Masif ya, sehingga kita tidak terkecoh.
Karena kurangnya kita melakukan.
Testing ya atau tes. Oke.
Pak Imam, bagaimana kemudian
Kita bisa memastikan.
Tingkat kepatuhan dan tingkat
Kedisiplinan ini bisa dicapai.
Dalam sebuah society.
Karena dalam pikiran.
Masyarakat hari ini.
Back to normal begitu, Pak Imam.
Dengan situasi seperti ini?
Itu adalah dalam artian.
Kita bisa kembali.
Sebagaimana kita lakukan.
Tidak hanya sekedar.
Stay at home atau tinggal di rumah.
Di dalam kita melakukan.
Aktivitas keseharian itu.
Mengikuti protokol kesehatan.
Tidak seperti zaman dulu.
Zaman sebelum wabah ini.
Atau pandemi ini.
Nah itu, nah masing-masing tempat.
Protokol kesehatan sendiri-sendiri.
Masih belajar ya.
Belajar dalam tiga hal.
Belajar pahami, belajar menyadari.
Dan belajar melaksanakan.
Kalau melaksanakan tanpa memahami.
Juga akan hanya.
Kita mengikuti karena ada petugas.
Tapi kalau memahami tetapi tidak menyadari.
Tidak akan bertahan lama.
Karena dia melakukan.
Atau karena mengikuti orang lain.
Tapi kalau menyadari betul.
Tentang tanggung jawab.
Yang diemban terhadap diri sendiri.
Maupun terhadap orang lain.
Nah, itu akan.
Menjadikan Indonesia itu menjadi.
Masyarakat yang penuh dengan tanggung jawab.
Bukan masyarakat yang.
Melakukan kegiatan hanya karena.
Itu yang diharapkan ke sana.
Pak Imam, tidak bisa dipungkiri.
Kalau kemudian dengan kondisi.
Kemarin hingga 3 bulan.
Ada masa pembatasan sosial.
Di masa relaksasi ini.
Ada euforia di masyarakat.
Ada yang kemudian bisa memahami.
Dengan apa yang kita sampaikan tadi.
Pak Imam sampaikan tadi.
Tapi kemudian ada indikasi juga.
Konflik sosial akan semakin tumbuh.
Bagaimana kemudian bisa mengontrol ini?
Supaya tidak terjadi, Pak Imam.
Singkat saja, Pak.
Ya, jadi memang menjadi tantangan kita.
Ibaratnya kita mendayung di dalam dua karang.
Satu sisi kita harus betul-betul ketat.
Di dalam mengikuti protokol kesehatan.
Tapi kita juga paham.
Aktivitas ekonomi ya itu juga.
Penting karena tanpa aktivitas ekonomi.
Yang lancar, maka ada.
Sebagian besar atau bahkan banyak penduduk yang
Yang terancam kehidupan sehari-harinya.
Nah, tetapi aktivitas yang dilakukan sehari-hari itu.
Menjadi tantangan agar jangan sampai kemudian.
Melanggar protokol kesehatan yang akibatnya.
Nanti tidak hanya kesehatan saja, tetapi ekonomi.
Hancur dan kesehatan hancur.
Itu yang perlu diberi pemahaman kepada kita semua.
Sebagai kehidupan kolektif ya, dalam kehidupan kolektif.
Baik, terima kasih.
Sosiolog Universitas Indonesia Imam Prasojo.
Sudah bergabung dengan kita sore ini.